Oke. Udah gak sabar. Kita bikin asinan Betawi, pemirsa. Ini bahan-bahannya yang pertama nih.
Saya udah panaskan gula Jawa ya yang udah dicairkan, kita panaskan lagi. Lalu di sini ada ebi ya dan juga ada.
Cabe. Mana kameranya? Ah, ini dia ya, ada ebi dan juga ada cabe, lalu juga ada gula dan garam serta kacang ya ini.
Kacang. Ini untuk dan cuka ya. Tuh, ada cukanya juga nih. Ini untuk sausnya. Jadi gula merah, kita kasih ebinya. Ini untuk ngasih sedikit.
Gurih-gurihnya ya. Gurih. Oke, sambilan Prabu masak kuahnya, saya akan plating di sini seperti
Biasa untuk bahan-bahannya Anda kalau makan juga.
Kelihatan ada apa aja gitu ya kalau asinan Betawi. Ini udah ada sayur-sayurannya, ada wortel,
Ada toge, ada sawi asin, jangan lupa ini super wajib banget hukumnya, ada sawi asin. Lalu ada
Tahu juga, dan ada timun, ada kacang, dan ini yang juga penting kerupuknya. Saya mulai plating ya.
Praps ya. Oke, boleh. Nah, ini kan setelah ebinya dimasukkan, lalu juga apa namanya? Setelah ebi.
Cabenya ya dimasukin. Kata orang Betawi sedap bener nih baunya gitu. Wanginya enak ya.
Saya tes dulu ya seberapa manis nih. Oke. Enak. Enak, enak. Mungkin pilihan Oh, cabenya. Ini ebinya malah kurang nih.
Tergantung orang suka pedes apa enggak kali ya. Enggak. Sekarang kita kasih garam. Garamnya sedikit.
Saja. Ya. Dan juga sedikit gula. Oke, pagi-pagi. Terus aduk-aduk nih. Ya pemirsa ya. Sampai nanti kita
Dapetin rasa yang pas gitu. Bentar. Kita ngeracunin orang banget pagi-pagi bikin asinan gitu ya. Buat
Makan siang ibu-ibu di rumah atau kakak-kakak sekalian. Enak ya? Oke, tinggal cuka aja. Tinggal tambah cuka sedikit.
Banyak. Nanti terlalu asam rasanya, terlalu kecut. Tinggal tambah asam.
Wah, ini hebat nih. Ternyata belum dibuka. Kita dijebak oleh Ambar. Ternyata belum dibuka. Kita dijebak.
Ambar ini salah satu PA dan kreatif kami pemirsa, kita dijebak ternyata. Oke, pokoknya ini sukanya di ya. Iya, udah masak.
Cukup pemirsa, nggak usah banyak-banyak ya.
Dasar kamu Ambar.
Tapi udah enak kok, udah enak. Iya benar. Ya, sudah cukup.
Oh, nah udah ada. Nggak apa-apa, masuk aja, Ambar. Boleh, boleh sini Ambar, masuk. Iya. Nah, terima kasih. Kita buka dulu ya.
Karena kalau nggak ada cuka jadi nggak sedap rasanya, nggak jadi sedap gitu. Nah, oke. Cocok.
Hancurin kerupuknya dulu nih.
Oh iya nih prank nih Ambar.
Kita di prank sama Ambar.
Tenang, kawan-kawan kameramen tahan, tahan.
Udah? Udah. Siap? Iya.
Karena Anda di rumah bisa bayangkan semua yang bisa mencium aroma di sini kami yang di studio.
Jadi mupengnya berjamaah nih ya.
Kalau sudah kasih tahu ya.
Oke, udah kok, Prams.
Silakan langsung disiram.
Saya udah siap sama garpu saya aja, Praps.
Ya ampun, saya tuh suka banget sama asinan beneran. Yang
Tapi rasanya nggak pedes ya.
Sebenarnya ya, salad kita itu nggak kalah enak ya dibandingin salad dari luar negeri ya.
Tapi gulanya jangan banyak-banyak amat.
Iya, tetap harus dijaga.
Kita try ya, pemirsa.
Enak banget sumpah.
Luar biasa, nggak salah ya partner saya jago masak. Bikin bumbu begini aja enak banget.
Kalau dua-duanya makan, yang ngomong siapa dong?
Iya, jadi nggak konsen.
tapi walaupun ulang tahun
Walaupun ulang tahun Jakartanya masih besok, asinannya udah berhasil kita matengin.
Jadi mungkin bisa Anda coba di rumah, bahan-bahannya semua gampang dan mudah didapat ya Prap ya.